Sejak diumumkan adanya pasien terjangkit COVID-19 yang sembuh pada 4 hari lalu,
Kini kabar kesembuhan pasien di Bali terus bermunculan.
Per hari Kamis kemarin, jumlah pasien yang sembuh di Bali kembali bertambah satu orang.
Dengan penambahan ini, jumlah keseluruhan pasien di Bali yang sudah sembuh sebanyak 11 orang dengan rincian.
Orang warga negara Indonesia dan 2 orang warga negara asing.
Sedangkan untuk pasien positif, hingga hari Rabu kemarin tidak ada penambahan jumlah.
Hari ini tidak ada penambahan kasus yang positif.
Jadi jumlahnya masih tetap 25 orang, sama dengan kemarin.
Sedangkan untuk yang negatif ada penambahan yaitu sebanyak 15 orang.
Berita baik jumlah peningkatan pasien sembuh COVID-19 juga terjadi di Tasikmalaya, Jawa Barat.
Usai jalani perawatan medis di ruang isolasi.
tiga dari lima orang yang terjelajah
Orang pasien positif virus corona di Kota Tasikmalaya, Jawa Barat sudah mulai pulih.
Bahkan seorang pasien yang sempat dinyatakan positif, hasil pemeriksaan swab terakhir menjadi negatif COVID-19.
Wali Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Budi Budiman mengunggah ekspresi kebahagiaannya dalam akun Instagram pribadinya.
Orang nomor satu di Tasikmalaya ini tampak antusias saat komunikasi dengan seorang pasien positif corona yang dinyatakan sembuh. Atau hasil kedua, COVID kedua, tes tes kedua. Alhamdulillah ngiring bing. Tos sehat. Alhamdulillah atos hasil nu kadua. Atau hasil kedua, COVID kedua, tes tes kedua. Muhun. Alhamdulillah.
Alhamdulillah ngiring bingah ujian ti Allah. Dinas Kesehatan Kota Tasikmalaya, Jawa Barat menyatakan 3 dari 5 orang pasien positif COVID-19 kondisi kesehatannya juga semakin membaik hingga Jumat pagi. Dan yang paling menggembirakan, dari tiga ini sekarang kondisinya sudah jauh lebih bagus sekarang. Yang perkembangannya sudah sangat jelas. Yang dua
Orang sudah tidak pakai infus lagi, sudah bisa beraktivitas di kamarnya masing-masing gitu kan. Dan yang satu yang paling menggembirakan, ketika di swab ulang hasilnya negatif. Nah, ini kan memberikan optimistis kepada kita. Yuk kita harus tetap berhati-hati nangani COVID ini. Tapi kita jangan terlalu panik, jangan terlalu ini. Kita hadapi sebagaimana instruksi-instruksi pemerintah.
Kesembuhan pasien positif ini menimbulkan optimisme di tengah wabah virus corona.
Masyarakat tetap diminta mengikuti anjuran pemerintah.
Tetap di rumah, masyarakat juga harus jaga jarak di luar rumah serta hidup bersih.
Tim Liputan CNN Indonesia.